Kita beralih ke informasi lainnya, Indonesia kembali dipilih sebagai Presiden Asosiasi Mahkamah Konstitusi dan Lembaga Sejenis Asia.
Pada hari terakhir Kongres ketiga Asosiasi Mahkamah Konstitusi dan Lembaga Sejenis se-Asia di Nusa Dua Bali, Jumat sore.
Di antaranya diputuskan Indonesia kembali menjadi presiden hingga 2000.
Dalam deklarasi Bali yang disampaikan pada penutupan kongres ini juga dinyatakan ada sekretariat bersama di tiga negara.
Indonesia sebagai sekretariat yang berfokus pada perencanaan dan koordinasi.
Korea sebagai Sekretariat Penelitian dan Pengembangan, serta Turki sebagai Sekretariat Pendidikan dan Pelatihan.
Selain itu diputuskan bahwa Rusia digunakan sebagai bahasa kegiatan resmi asosiasi, selain bahasa Inggris.
Namun untuk korespondensi
Dan dokumentasi tetap digunakan bahasa Inggris.
Hal ini ditetapkan karena sejumlah negara anggota asosiasi seperti Mongolia dan Kazakhstan menggunakan bahasa Rusia.